Petugas Sudin Damkar Jakarta Timur mengevakuasi seorang wanita yang tercebur ke sumur sedalam 15 meter.
Di Jalan Masjid Bendungan, Cawang, Kramat Jati, Jakarta Timur pada Sabtu sore.
Proses evakuasi berlangsung sulit lantaran diameter sumur hanya 1 meter.
Evakuasi korban dilakukan menggunakan katrol yang disambung dengan tali yang ditarik bersama warga.
Korban pun langsung dibawa ke rumah sakit terdekat untuk pemeriksaan.
Menurut Komandan Peleton Sektor Kramat Jati Sudin Damkar Jakarta Timur, Tri Hadi Wahyono,
Korban terjatuh ke dalam sumur saat mencoba mencari anaknya.
Setelah 16 jam proses pencarian, remaja yang tenggelam di danau bekas galian pasir.
Kecamatan Sindang Jaya, Kabupaten Tangerang, Banten ditemukan Sabtu pagi.
Meski sempat kesulitan, warga akhirnya berhasil mengevakuasi jenazah korban.
dari tengah danau dan lantaran
Dan langsung membawanya ke rumah duka.
Sebelumnya, korban bernama Nasrudin itu diketahui pergi bersama lima temannya.
Untuk mencari ikan pada Jumat sore.
Saat sampai di danau, korban pergi sendirian ke ujung danau untuk mencari ikan.
Dengan membawa alat tangkap ikan.
Setelah 2 jam tak kunjung kembali, teman korban yang mencarinya hanya menemukan
Alat tangkap ikan dan topi korban di tengah danau.
Diduga korban yang tak bisa berenang saat terpeleset ke tengah danau dan tenggelam.
Jenazah kemudian dimakamkan di pemakaman umum Sindang Jaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.